Average in high-income countries, almost one in four people has received a vaccine.
In low-income countries, it's one in more than 500. Let me
Repeat that. 1 in 4 versus 1 in 500.
Itu adalah teguran langsung Direktur Jenderal WHO pada negara kaya.
Yang memborong vaksin melalui perjanjian bilateral atau langsung ke produsen vaksin COVID-19.
Tedros melihat ketimpangan yang mengejutkan bahwa lebih dari 700 juta vaksin sudah didistribusikan.
Di mana 87% diborong negara kaya dan menengah atas.
Sedangkan negara miskin baru mendapat jatah 0,2%.
Ourworldindata.org mencatat, negara Tiongkok memiliki 290 juta dosis vaksin.
Amerika Serikat 249 juta dosis, India 159 juta dosis,
Dan Inggris Raya sebanyak 51 juta dosis.
Sebagai contoh aja, saat ini di Amerika ada 40 juta dosis AstraZeneca yang nggak digunakan.
Disimpan aja di gudang.
Gitu. Nggak digunakan karena dipakai Pfizer dulu, Moderna.
Itu pun sudah lebih.
Dalam upaya pemerataan vaksinasi, PBB membentuk skema COVAX.
Di mana lebih dari 100 partisipan bergotong royong membagikan vaksin sampai ke negara termiskin.
COVAX memiliki skema akan membuat 2 miliar dosis, termasuk 1,3 miliar untuk digunakan tahun ini.
Yang ada di situ tuh uang.
Yang ada di COVAX itu uang, bukan vaksin.
Jadi negara-negara kaya, no, seperti Australia itu berapa tuh?
Dia besar juga tuh, hampir berapa ratus miliar tuh menyumbang.
Amerika juga. Mereka triliun.
Komitmen yang adanya itu dalam bentuk uang.
Yang uang itu dibelikan untuk vaksin.
Indonesia juga sudah mendapatkan vaksin dari skema COVAX.
Indonesia telah kedatangan 10 tahap vaksin dan menerima total 73,9 juta dosis vaksin COVID-19.
Dari berbagai produsen seperti Sinovac, Sinopharm, dan AstraZeneca.
Di saat bersamaan, Indonesia juga sedang bekerja keras.
Untuk memasuki uji klinis fase kedua vaksin dalam negeri, yaitu vaksin Nusantara.
Menurut Diki Budiman, ke depan vaksin Nusantara harus diprioritaskan memenuhi kebutuhan warga negara Indonesia terlebih dahulu.
Baru setelah itu, vaksin Nusantara dapat digunakan membantu negara terdekat.
Seperti Timur Leste dan Brunei Darussalam.
Untuk memperkecil kemungkinan ledakan wabah COVID secara regional.
Fina Nabilah, Windri Hawadis, Jakarta.